Setelah sebelumnya kita telah melihat suasana Ramadan di Islandia, negara yang punya durasi puasa 20 jam.
Kini kita akan ke salah satu negara di Eropa Utara yang tidak jauh dari Islandia, yakni Estonia.
Bagaimana suasana bulan puasa di sana? Kita telah terhubung dengan Aditya Iqbal Bagaskara.
Mahasiswa Indonesia yang tengah melanjutkan studinya di kota Tallinn, Estonia.
Adit, selamat pagi waktu Indonesia.
Tadi saya sempat menyapa WNI di Islandia dengan durasi puasa yang cukup panjang. Bagaimana dengan di sana?
Selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Dea.
Kami di sini di Estonia waktu puasanya tidak beda-beda jauh sekali dengan di Islandia sebetulnya.
Sekitar 19 jam kurang lebih kami di sini berpuasa.
Dengan durasi puasa hingga 19 jam, tantangan terberatnya apa nih, Mas?
Tantangan terberatnya itu menurut saya.
Lebih karena teman-teman saya di sini tidak banyak yang berpuasa.
Ya. Jadinya ini juga lagi musim panas, jadi banyak aktivitas dan cuacanya sedikit lebih panas.
Itu menurut saya tantangannya.
Tapi entah kenapa saya merasa di sini saya tidak mudah haus.
Dan walaupun panas tetap berasa adem.
Jadi saya selama ini tidak merasakan banyak lapar dan haus walaupun berpuasa selama 19 jam.
Sebenarnya seberapa besar sih, Mas, komunitas Muslim di Estonia?
Komunitas Muslim di Estonia ini.
Kami di Estonia ini sebenarnya hanya memiliki satu masjid di kota Tallinn.
Lokasinya agak lumayan jauh dari universitas saya, tapi saya sering ke sana dengan bus.
Sekitaran
Menit, 30 menitan.
kebanyakan warga muslim di sini itu
Warga Muslim di sini itu.
Berasal dari imigran seperti dari Bangladesh, Pakistan, atau negara-negara Timur Tengah.
Atau juga dari keturunan Rusia yang banyak di Estonia.
Terutama yang dari keturunan Tatar.
Kegiatannya apa saja, Mas, kalau bulan Ramadan?
Apakah bergabung dengan teman teman muslim yang lain?
Ataukah ada WNI juga yang kemudian ada di sana?
Kami selama ini karena tahun lalu.
Kami belum banyak warga Indonesia yang ada di sini.
Jadi kami tahun lalu belum ada rencana untuk berbuka puasa bersama.
Tetapi akan sedang kami rencanakan untuk berbuka puasa bersama bersama warga-warga Indonesia lain.
Karena komunitas kami sebagai warga Indonesia di sini.
Baik diaspora, baik pelajar, lumayan kuat dan saling mengenal satu sama lain.
Jadi akan kami rencanakan untuk mengadakan buka puasa bersama di sini.
Kangen gak sih, Mas, sama menu-menu Indonesia?
Apakah suka bikin sendiri untuk sahur atau buka puasa?
Saya selama ini sahur, buka puasa.
Kalau berbuka puasa saya banyak menerima.
Karena di sana setiap hari kami mendapatkan makanan untuk berbuka puasa juga.
Tapi kadang saya juga masak makanan Indonesia yang gampang-gampang.
Misalnya saya membuat rendang atau membuat gulai.
Di komunitas warga Estonia di sini.
Warga Indonesia di Estonia ini.
Makanan trademark kami adalah bakwan dan bakso.
Enak ya.
Termasuk mudah dan banyak orang yang suka.
Semoga bakwan dan baksonya bisa sedikit mengobati ya.
Mas Adit ya, terima kasih.
Mas Adi, tadi mahasiswa Indonesia di Estonia telah bergabung bersama kami.